Meskipun dimainkan di sebuah skatepark di Jakarta Timur, ini bukan skateboard, melainkan surf skate.
Permainan ini sudah mulai digemari di sejumlah kota besar di Indonesia.
Meski sekilas mirip dengan skateboard, surf skate memiliki beberapa perbedaan.
Mulai dari kaki-kaki ban, bentuk papan, sampai teknik bermain.
Surfskate memiliki truck atau kaki-kaki ban lebih tidak stabil dibandingkan skateboard.
Hal tersebut menghasilkan sensasi yang mirip dengan ombak ketika berselancar.
Ban yang digunakan pada surf skate memiliki ukuran 65 sampai 75 mm.
Dan ukuran ini lebih besar dari skateboard yang hanya memiliki ukuran 48 hingga 75 mm.
Papan yang digunakan pun memiliki bentuk yang berbeda.
Bentuk papan surfskate cenderung mirip dengan papan selancar dan mempunyai ukuran yang lebih besar dibanding skateboard.
Lebar papan surf skate sekitar 9 sampai 11 inci dengan panjang 29 sampai 36 inci.
Sedangkan skateboard memiliki lebar 7 sampai 8,75 inci dengan panjang 29 sampai 31 inci.
Biasanya papan surf skate dibuat dari kayu maple yang tumbuh di kawasan Amerika Utara.
Pada awalnya surfskate adalah solusi.
Bagi para peselancar yang sulit menemukan ombak di laut.
Modifikasi pada skateboard menjadi hal yang dilakukan untuk tetap bisa mendapatkan sensasi berselancar walaupun di darat.
Jadi surfskate itu pertama kali ditemuin di Amerika sama Neil Stratton.
Nah, dia tuh ngelihat industri skate tuh gitu-gitu aja.
Nah, akhirnya dia coba buat develop trucksnya diganti.
Terus akhirnya dia nemuin nih trucks yang surf skatable lah, yang cocok buat surfing, ya mirip sama surfing.
Sejak 2011, surf skate dikenalkan di Indonesia dan masih minim peminat karena tidak ada tempat bermain.
Pada 2017, surfskate mulai dipermainkan dan digemari di Bali.
Teknik yang digunakan dalam surf skate juga berbeda dengan skateboard.
Surfskate memiliki teknik khas, yaitu pumping, di mana skaters akan menggoyangkan papan dengan pinggul dan kaki untuk menjaga kecepatan.
Teknik-tekniknya sih mirip-mirip surfing ya.
Jadi ada kayak roundhouse, jadi buat angka 8.
Gitu. Karena kan basicnya si surf skate ini kan buat ngelatih otot-otot surfing kan.
Kayak cara nitak, terus cara ngambil speednya gitu-gitu.
Cutback, lebih kayak surfing sih nama-namanya.
Banyaknya resiko dalam olahraga ini nyatanya tidak menjadi sebuah batasan bagi kaum hawa untuk mencintai surfskate.
Uji misalnya, wanita satu ini memilih surf skate sebagai hobi yang ia geluti.
Sebenarnya banyak banget yang bisa diminimalisir ya untuk menghindari resiko terjatuh, patah tulang, dan lain-lainnya.
Itu dengan cara kita belajar basicnya dengan tepat gitu kan.
Seperti kalau mulai latihan kita lakukan pemanasan dulu, terus pelajari basic-basic triknya dulu.
Kayak misalnya gimana cara jatuh itu penting banget.
Walaupun surfskate dimainkan oleh seluruh kalangan usia, baik muda, remaja maupun tua pasti membutuhkan faktor keselamatan.
Equipment yang dipakai dalam olahraga ini adalah helm dan juga padding.
Naufal Zakwan, Muhammad Wahyudi, Jakarta.